Itu suatu keharusan. Kita akan tambah pesawat tempur Rafale dari Perancis.
Kemudian kita sementara lagi negosiasi untuk tambah pesawat-pesawat lain.
Ya, dan juga sementara itu karena kalau kita sudah tanda tangan untuk pesawat Rafale.
Datangnya baru 3, 4, 5 tahun.
Sementara kita harus mempunyai deterrent yang cukup kuat.
Pesawat-pesawat sekarang kita sedang refurbish, sedang kita upgrade, modernisasi.
Dan kita juga akan berencana juga mengakuisisi pesawat-pesawat yang tidak baru.
Tapi masih muda usianya.
Rencana kita, kita akan ambil beberapa pesawat dari luar negeri yang masih muda.
Ya, nanti pada saatnya kita umumkan.